Telah bergabung bersama kami Dirjen Pengelolaan dan Pembiayaan Risiko Kementerian Keuangan Lucky Alfirman.
Selamat sore Pak Lucky.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Baru saja Presiden ini menyampaikan nota keuangan terkait dengan target-target untuk makroekonomi di tahun 2017.
Kalau kita lihat dari target target ini, apa saja sebenarnya menjadi faktor dari akhirnya muncul sejumlah angka tersebut?
Kita memperhitungkan banyak faktor ketika kita merancang APBN ini tadi, nota keuangan dan RAPBN 2019.
Satu faktor yang paling utama adalah bagaimana kondisi makro baik di tataran global maupun domestik.
Tadi disebutkan misalnya selama 2018 ini di mana pun juga globalnya itu masih berfluktuasi.
Tekanan itu datang dari Amerika misalnya, kenaikan suku bunga, kebijakan fiskal yang sangat ekspansif dari Presiden Trump.
Dengan tax cut-nya, kemudian juga akan mengakibatkan kenaikan US Treasury.
Belum lagi faktor dari trade war antara China dan Amerika, moderasi di China, yang paling baru adanya krisis di Turki.
Itu jadi pertimbangan kami.
Kemudian itu kan ditranslasikan misalnya ke dalam negeri.
Kita tahu misalnya akhirnya dolar itu menguat hampir terhadap semua mata uang di dunia termasuk rupiah.
Kemudian tadi kenaikan US.
Treasury berarti juga akan mengakibatkan kenaikan dari diikuti kenaikan dari yields dari bond kita misalnya.
Itu fakta, itu harus kita perhitungkan kondisi kata global.
Kondisi domestik kita seperti apa?
Semester 1 sebenarnya kita sangat terjaga baik, fundamentalnya cukup terjaga baik.
Oke, kita lihat angka-angkanya sekalian ya Pak Luki untuk.
RAPBN 2019 dan juga realisasi di tahun 2018 ini memang seluruhnya tidak sesuai angkanya.
Karena ada yang baru di semester pertama dan juga hingga pertengahan tahun di 2000.
Karena memang dengan tren penguatan dolar Amerika terhadap mata uang di seluruh dunia akhirnya dipatok di angka 14.
Sementara realisasi hingga perdagangan kemarin di angka 14.500-an.
Apakah ini juga akhirnya membuat pemerintah melihat angka angka ini cukup realistis dengan adanya faktor faktor yang Anda sebutkan tadi?
tadi yang disampaikan oleh pak presiden ya
Tadi yang disampaikan oleh Pak Presiden.

Misalnya kalau segi pertumbuhan.
Makanya kita melihat angka pencapaian yang terjadi di semester 1 2018 ini.
Kita coba memproyeksikan apa yang terjadi di 2019, kita cukup optimis.
Kita juga bisa sampaikan misalnya beberapa institusi IMF, World Bank, ADB, OECD.
Itu juga membuat proyeksi untuk pertumbuhan perekonomian Indonesia di tahun 2000.
Artinya apa yang kita sampaikan, kita usulkan di APBN 2019.
Itu cukup sejalan dengan bagaimana katakanlah institusi lain juga melihat proyeksi tentang atau.
Berarti sejalan lah bisa dikatakan gitu ya.
Tidak terlalu optimistis juga, namun juga realistis gitu ya terhadap dengan faktor-faktor yang ada saat ini.
Oke, kita lihat ini makro dari data makroekonomi di era PBN 2019.
Kita lihat untuk tahun 2019 di angka 70 sesuai juga dengan realisasi.
Hingga ICP di bulan Juli juga sekitar 70 dolar Amerika per barelnya.
Kemudian untuk lifting minyak ini juga penting karena juga akhirnya akan ke impor minyak.
Seperti itu Pak Luki ya, sehingga juga akhirnya bisa hitung-hitungannya untuk impor minyak yang akan dibebankan juga nantinya ke APBN.
Karena adanya subsidi seperti itu juga harus menjadi perhitungan karena kalau kita lihat dari realisasi hingga paruh pertama di tahun.
2018 ini mencapai 771 ribu barrel per hari, walaupun ada penurunan gitu ya ditargetkan di tahun 2019.
Begitu juga dengan lifting gas yang diproyeksikan justru akan meningkat, berbeda dengan minyak.
Realisasinya 1.147, sementara untuk gas 2019 ditargetkan di angka 1.200.
Kalau kita lihat dari sisi migas ini, seberapa besar nanti pengaruhnya terhadap neraca keuangan dan juga pembayaran juga pendapatan tentunya dari APBN 2019?
Ya, tadi biasanya khusus untuk migas tadi, memang kita pecah saat ini untuk ini transaksi atau lifting untuk minyak dan gas.
Biasanya nanti kita yang jadi perhitungan kita, yang jadi perhatian kita itu angka totalnya.
Jadi kan berapa sih produksi migas in total? Oh, 2000. Oh.
Sebentar baru dipecah lagi gitu ya.
Jadi karena itu yang paling penting buat kita.
Jadi saya pikir saat ini kalaupun ada deviasi kan nggak terlalu besar.
Kita masih cukup realistis tadi.
Nah, bagaimana dampaknya? Dan gimana pun juga produksi minyak itu masih cukup punya sumbangan cukup besar juga di APBN kita melalui PNBP.
Kan kita ada mulai dari royalti, setoran PPh migas, itu ada semua di PNBP kita.
Kita memang yang menyangkut migas juga di sisi belanja itu ada subsidi.
Tapi kan subsidinya pun nggak besar saat ini.
Jadi kalau kita lihat produksi migas dikaitkan dengan harga minyaknya tadi.
Itu misalnya tadi kalau lihat PNBP itu kan ditargetkan tahun depan itu 361 triliun.
Paling besar itu memang dari PNBP yang menyangkut sektor migas.
Nah, kita juga kalau misalnya terjadi penguatan harga minyak naik misalnya.
Atau misalnya karena kita menyangkut dengan ekspor, misalnya karena kita misalnya mengekspor migas tadi.
Jadi kalau adanya penguatan mata uang.
Amerika atau depresiasi.
Tentunya akan menjadi beban negara lagi gitu kan.
Justru tadi dari sisi penerimaan kita mendapatkan hal yang positif karena kita menerima penerimaan dalam bentuk US dollar.
Tapi dari sisi belanja kita tadi, kita masih juga harus menanggung beban yang lebih tinggi karena masih ada subsidi.
Tapi untungnya sampai saat ini netnya itu positif.
Kita lihat data selanjutnya ini untuk pendapatan dan juga belanja negara dari era APBN 2019.
Dan juga realisasi hingga Juli.
sampai bulan juli dua ribu delapan belas yang baru saja disampaikan oleh menteri keuangan ya beberapa hari yang lalu
Kita lihat untuk penerimaan negara ini ditargetkan untuk 2019 di angka 2.142 triliun rupiah.
Seperti itu ya Pak Luki ya.
Kemudian realisasinya hingga bulan Juli 2018 ini tidak mencapai 1.000, cukup besar.
Nampaknya cukup optimistis di angka pendapatan ini.
Sementara untuk penerimaan perpajakan ini juga naik lagi menjadi 1.781 triliun rupiah.
Sementara hingga Juli 2018 baru 760 triliun rupiah yang didapatkan oleh negara.
Terlihat cukup optimistis apa yang Anda lihat, negara lihat dengan adanya target-target ini.
Apakah akan ada kebijakan kebijakan fiskal juga yang untuk mendorong akhirnya pendapatan negara?
Dari sisi pajak pun juga bisa tercapai tahun 2019.
Jadi kalau kita lihat bandingkan target penerimaan perpajakan kita untuk tahun 2000.
Itu kurang lebih sebesar 2142, kalau kita bulatkan 2142 triliun dibandingkan dengan outlook.
Jadi kita udah nggak bicara lagi APBN 2018 outlooknya.
Maksudnya itu masih bisa dicapai.
Ya tadi kita punya program-program.
Tadi misalnya 2016 2017 kita kan punya tax amnesty.
Justru yang paling penting itu adalah setelahnya.
karena kita sekarang punya data baru
Kelanjutan gitu ya soalnya ya.
Selama ini kita katakanlah kantor pajak itu nggak punya data tentang aset wajib pajak.
Sekarang dengan ada tax amnesty, tiba-tiba sekarang punya dapat tambahan 4.200 triliun data aset pajak. Sudah berapa banyak data yang diraih oleh
Sehingga nanti di tahun-tahun ke depannya sudah otomatis terpotong gitu ya.
Masuk ke pajak gitu.
Itu yang kita sebut namanya potensi.
Itu yang akan kita gali.
Ada data baru tentang aset wajib pajak yang selama ini tidak dilaporkan sebesar 4.200 triliun.
Kemudian yang kedua adalah adanya mulai 2018 ini kita akan menerapkan apa yang disebut.
Di mana otoritas pajak akan menerima data tentang katakanlah bank account, rekening koran dari.
Para warga negara Indonesia di luar negeri.
Itu jadi akan menjadi informasi yang luar biasa berharganya buat para wajib pajak untuk.
Menggali potensi tadi.
Karena kita self assessment, katakanlah wajib pajak melaporkan apa yang dia inginkan sesuai.
Dengan ininya dia.
Kemudian kita punya data pembanding.
Loh, ini kok si wajib pajak ini punya katakanlah tabungan rekening account, bank account di Singapura sebesar.
Sehingga bisa ditelusuri gitu ya.
Nah, terkait dengan tahun 2019 ini juga pemerintah memiliki utang jatuh tempo sebanyak
Bagaimana pembiayaannya untuk utang-utang jatuh tempo ini terkait juga dengan nantinya.
Terkait dengan surat berharga negara SBN yang di tahun 2019 berapa targetnya kalau kita.
Lihat di awal tahun 2018 hingga semester pertama ini juga penerbitan dari SBN pun juga tidak.
Sebanyak jika dibandingkan dengan tahun-tahun sebelumnya.
pak katra ini akan terus berlanjut di tahun dua ribu sembilan belas
Artinya kodefitnya mengecil, artinya kebutuhan pembiayaan pun mengecil.
Sampai dengan Juli misalnya.
Keseimbangan primer kita itu cuma 4 triliunan kurang lebih.
Target outlooknya itu sampai 68 triliun.
Itu jauh lebih kecil di mana waktu itu tertinggi mencapai 142 triliun.
Yang ingin kami sampaikan adalah kami sangat prudent.
Kami juga mengurangi ketergantungan tadi.
Mengantisipasi tadi pelemahan nilai tukar, kenaikan Fed Fund Rate.
Itu kita antisipasi.
Yang lebih penting lagi kemudian bagaimana kita mengelola utang tersebut.
Tadi justru dengan adanya kenaikan suku bunga, adanya capital outflow tadi keluar dari emerging market masuk Indonesia.
Ini kesempatan bagi kita untuk melakukan pendalaman pasar keuangan.
Justru dikeluarkan untuk surat suara berharga yang pasarnya domestik seperti itu.
Itu kita sekarang bagaimana kita tadi menargetkan lebih banyak lagi investor domestik untuk bisa ikut berpartisipasi.
Contohnya, saat ini kita menambah penerbitan SBN yang sifatnya retail.
Kita punya produk namanya mulai namanya sukuk retail atau sukuk tabungan.
Bedanya apa sih? Yang satu tradable, yang satu non tradable.
Untuk yang konvensional kita punya ORI, kita punya SBR namanya.
Tahun ini kita sudah menerbitkan dua kali.
Di semester 2 kita tambah lagi.
Dan sehingga produk-produk ini yang akan dikeluarkan oleh pemerintah akan dikeluarkan lagi tahun 2019.
Satu lagi yang terobosan kita adalah mulai kemarin transaksi terakhir kita sudah memasukkan SBN tadi, retail tadi secara online.
Jadi saat ini para investor termasuk yang investor retail individu tadi.
Bisa dengan jauh lebih mudah ikut membeli SBN retail kita tadi.
Oke, sehingga semua produk ini bisa juga untuk membiayai belanja negara untuk tahun 2019.
Oke, baik. Terima kasih Dirjen Pengelolaan Pembiayaan dan Risiko Kementerian Keuangan Luky Alfirman sudah bergabung bersama kami.
Lalu kebijakan apa saja yang akan dilakukan pemerintah demi mencapai target ekonomi
Simak perbincangan kami dengan Deputi Bidang Kajian dan Pengelolaan Isu-Isu Ekonomi Strategis.
Dari kantor staf Presiden Denny Puspa Purbasari.